Udah tahu, kirain belum.
Nggak ada apa-apa.
Apa yang harus saya kerjain?
Harusnya kamu langsung menyapa Yusuf.
Pak Yusufnya belum datang ya?
Lagi ke Jakarta.
Terus saya harus apa ya?
Kok duduk di sini?
Saya soalnya nggak tahu harus duduk di mana.
Setiap hari kan saya pesen.
Gue lagi pengen coba.
Yang lain.
Mau main catur kan?
Bantu saya nyari dia.
Udah nyuruh si Iwan.
Kalau saya masih tugas di pasar.
Kalau kamu bisa nemuin mertua saya.
Kamu bisa tugas di pasar.
Kalau kamu bisa nemuin mertua saya.
Kamu bisa balik tugas di pasar.
Saya nggak tahu mertuanya Kang Mus.
Oh, ada fotonya enggak?
Harus minta ke istri saya.
Esi kenapa?
Mama kamu teh kenapa?
ini loh di pasar
Sudah dapat kerja belum?
Sudah melamar kerja belum?
Katanya mau kerja di pabrik.
Kok belum ngelamar?
Saya masih tanya tanya.
Saya nggak tahu mau ngelamar ke pabrik mana.
Terus mau ngelamar ke siapa?
Mending juga jadi partner saya lagi.
Takut apes lagi.
Kalau soal apes mah, semua juga bisa apes.

Kerja di pabrik juga bisa apes.
Kamu lagi di mana?
Bisa ke daerah Gatsu nggak?
Ya nanti pas jam istirahat.
Temenin aku makan siang ya.
Seharian aku nggak ada yang dikerjain, cuma duduk-duduk aja. Oke, bye.
Nanti makan siang di mana?
Di deket-deket sini.
Aja. Aku temenin, ya? Nggak usah, udah.
Ada yang nemenin kok. Siapa? Temen. Oh.
nanti makan siang di mana
mm duduk deket sini aja
nggak usah udah ada yang nemenin kok
Emak Ceu Esih hilang di pasar.
Udah tahu, kirain belum.
Gak ada apa-apa.
Ini kesempatan kamu.
Kalau mau tugas lagi di pasar.
Ada foto si emak nggak?
Masa nggak ada?
Nasi mama gak pernah dipoto tuh, Akang.
Masa gak pernah dipoto?
Paling dipoto juga buat KTP.
Yang nempel di KTP-nya tuh, Akang.
KTP-nya pan sama si emak.
Biar nggak ada fotonya.
Kalau kamu niat bantu.
Pasti tetap bantu.
Belum tentu, Kang.
Jangan cukur rambut saya, Kang.
Mertua Akang akan saya cari sampai ketemu.
Pak. Nggak jadi. Esi.
Dulu nyari si emak.
Bosen.
Acaranya.
Nonton di.
Mau, Pi. Mami pengen nonton film Dua Tanda Mata. Mami teh kangen sama Alex Komang, Pi. Atuh, Pi.
Jangan cemburu. Enggak. Itu teh film bagus. Iya, tahu sutradaranya Steve Lim. Kayaknya nggak ada itu DVD-nya.
Ibu, ini udah dingin.
Bisa langsung dimakan. Tuh, dimakan dulu buburnya. Nih.